Sebuah tempat karaoke ilegal berkedok rumah mewah di Kabupaten Tuban.
Digerebek aparat gabungan dari polisi dan Satuan Pamong Praja.
Dalam razia ini, petugas menjaring dua gadis pemandu lagu.
Serta puluhan botol minuman keras.
Rumah milik Sigit Budiarto di Jalan Desa Sidoasri, Senin malam,
Digerebek petugas gabungan kepolisian dan Satuan Polisi Pamong Praja, Kabupaten Tuban.
Rumah mewah ini terbukti beroperasi sebagai bisnis karaoke dan penjualan minuman keras.
Hal tersebut terbukti saat petugas menemukan puluhan botol minuman keras.
Serta dua gadis pemandu lagu yang tengah beroperasi.
Namun sayang, dalam razia ini pemilik tidak diberi sanksi oleh petugas.
Namun hanya diberi peringatan agar tidak beroperasi lagi.
Rumah. Di sana ada dua room. Kemudian juga kita dapati dua pemandu.
Petugas Satuan Polisi Pamung Praja akan rutin menggelar razia serupa.
Untuk menertibkan karaoke ilegal di Kabupaten Tuban.
Meski belum ada data pasti, diduga karaoke ilegal sering digunakan sebagai tempat prostitusi terselubung.